Berani menghalangiku.
Lancang sekali kamu.
Makhluk apa itu?
Akulah Mito Sumeru.
Menunggu kuil Sumeru.
Hanya satu orang yang bisa masuk kuil suci ini.
Tadi aku dengar kamu membela seseorang yang bernama Manggala.
Oh, dia itu orang baik.
Waktu itu dia.
Terima kasih kalian sudah menolong.
Saya keberatan kalau anak saya sampai terseret dalam masalah ini.
Ibu harap kalian tahu.
Sudah, biarkan saja.
Lah, kan kita tidak salah.
Sudah kita tolong anaknya.
Kenapa kita malah seperti diusir?
Sepertinya ada sesuatu yang terjadi.
Cepat atau lambat, kita akan mengetahui penyebabnya.
Ya paling tidak kasih makanan gitu.
Meskipun dia sedang terluka.
Dan dia mengirim pasukannya.
Ke wilayah sedulur kita, Sunan Derajat.
Ya, aku yakin sedulur Sunan Drajat pasti sudah tahu hal ini.
Sebaiknya sekarang kita kuburkan para korban dengan layak.
Baru kita melanjutkan perjalanan kita.
Yang pernah aku dengar, desa ini punya ladang yang indah dan wangi.
Makanya disebut Desa Ladang Wangi.
Sulit dipercaya, Jaka.
Kalau kamu bilang desa ini tuh indah dan wangi.
Setelah aku melihat kenyataannya seperti ini.
Kalau boleh tahu, ada apa sebenarnya yang terjadi di desa Danadang ini?
Kenapa kelihatannya sangat gersang?
Ini banyak manusia-manusia aneh yang suka marah-marah.
Dan sangat menakutkan.
Karena banyak petani yang memanen hasil panenannya sangat lebih cepat dari seperti biasanya.
Bahkan sebenarnya para petani begitu capek, begitu kelelahan.
Ibu benar-benar bingung, Nak.
Apa sebenarnya yang mereka inginkan?
Ibu, karena banyak yang harus Ibu ceritakan.
Maaf kepada kalian ya atas perlakuan.
Ibu kasar kepada
Kalian. Padahal kalian itu anak-anak.
Saat ibu datang terlambat, ibu telah melihat kalian menolong anak ibu dan menghancurkan pasukan Cebret.
Dan saat itu pula ibu benar-benar ketakutan, Nak.
Sita baru menginap di rumah saudara ibu, Nak.
Tapi sepertinya ada keganjilan, Bu.
Tadi saya sempat mendengar nama Manggala.
Iya, dia itu.
Tahu kamu di dalam. Cepat keluar atau aku bakar rumah ini.
Ibu, ibu tenang saja.
Ketul, jaga Ibu Sita.
Biar aku yang pergi ke sana.
Aku sangat beruntung sekali.
Satu batu, dua burung.
Kita harus segera tinggalkan tempat ini.
Eh, kalian berdua.
Hajar bocah tengik itu.
Kamu tidak apa-apa, temanku?
Iya, aku tidak apa-apa. Sekarang yang lebih penting.
Apakah Ibu Sati aman?
Ah, tenang saja.
Jaka, jangan-jangan.
Dia juga bisa bicara dengan kambing.
Sama seperti kamu.
Tidak akan kubiarkan pengkhianat seperti kalian hidup tenang.
Dan mulai saat ini, kalian resmi menjadi buronan Ki Baroto.
Baguslah, semakin cepat kita bertemu Ki Baroto,
Semakin cepat masalah ini selesai.
Begitu ujianmu berakhir,
Kita akan cepat mendapatkan harta karun.
Ya sudahlah, ayo kita temui Ibu Sita.
Kok jadi aku yang ditegur ya?
Maaf, Kanjeng Prabu.
Sesuai dugaan Kanjeng Prabu.
Sunan Kalijaga dan Sunan Kudus.
Telah meminta bantuan kepada wali lainnya.
Waluyo yang saat ini mereka tuju.
Adalah Sunan Drajat.
Nama kalian terlalu diagung-agungkan.
Jangan kalian kira.
Bisa mengagalkan rencana besarku.
Kau lewat.
Siapa kau? Berani menghalangiku?
Lancang sekali kamu.
Makhluk apa itu?
Akulah Mito Sumeru, penunggu kuil Sumeru.
Hanya satu orang yang bisa masuk kuil suci ini.
Aku harus lebih dulu.
aku mau pergi ke rumah
Bukankah peraturanku sudah jelas?
Jadi, tidak usah memohon.
Karena permohonanmu tidak.
Akan didengar oleh telingaku.